Muda dan Olahraga. Jadi Bapak Presiden kemarin sudah menerima surat pengunduran diri dari Pak Imam Nahrawi, mengundurkan diri dari posisi sebagai Menteri Sekretaris sebagai dari. Jadi sekali lagi saya ulang, kemarin Pak Presiden sudah menerima surat pengunduran diri Pak Imam Nahrawi.
Dari posisi sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga. Dan
Ini tadi Bapak Presiden barusan sudah menandatangani Kepres pemberhentian.
Saudara Imam Nahrawi sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
Dan mengangkat Saudara Hanif Dhakiri.
Sebagai PLT Menteri Pemuda dan Olahraga.
Jadi Pak Mendagri.
Untuk sementara menangkap dalam sebulan terakhir ini.
Selain sebagai Menteri Tenaga Kerja.
Juga sebagai PLT Menteri Pemuda dan Olahraga.
Saya kira itu saja yang bisa saya sampaikan.
Ya, adalah beberapa pertimbangan kan pilihannya juga.
Ada beberapa menteri yang nanti pada tanggal.
1 Oktober dan juga dilantik sebagai anggota DPR. Oleh karena itu
Tidak ada kemenangan.
Jadi akhirnya tadi Pak Presiden.
Memutuskan Pak Hanif sebagai PLT.
Mengangkat PH.
Menteri yang kosong.
Nanti sebagai anggota DPR kan tidak banyak.
Itu, oke, terima kasih.